Kalau toh Pak SBY menyambut dengan baik.
Kalau memang akan dibentuk.
Pasti baik lah, menyambut baik Pak SBY.
Tidak sesubstansi yang tadi Bang Adi jelaskan.
Solusi karena sepertinya buntu ini.
Maupun sesudah pemilu di Cikeas.
Setahu saya Pak Prabowo sedang.
Berpikir tentang desain kabinet.
Apakah Kementerian Lingkungan Hidup.
Masih tetap atau sekarang akan dipisahkan menjadi
Lingkungan hidup menjadi tolok ukur pembangunan juga.
Kementerian apa yang mengurusinya?
Dalam arti beliau.